Pemberdayaan perempuan sangat dibutuhkan dalam menghadapi tantangan global saat ini.
Ketua DPR Puan Maharani menyampaikan dorongan pentingnya partisipasi perempuan dalam agenda politik dan pemerintahan.
Alasannya, kesetaraan gender dan ketahanan perempuan berkaitan erat dengan kemakmuran rakyat.
Puan yang mendapat kesempatan berbicara dalam forum ini mengutarakan pendapatnya.
Bahwa pertemuan anggota-anggota parlemen perempuan sangat penting untuk menghadapi tantangan besar situasi global.
Peningkatan keterlibatan perempuan diperlukan dalam proses pengambilan keputusan politik dan lembaga publik, termasuk di pemerintahan dan parlemen.
karena perempuan dapat memperkaya pemerintahan
perempuan dapat memperkaya pemerintahan
Perspektif kebijakan publik sehingga kebijakan tersebut dapat bermanfaat bagi seluruh masyarakat.
Puan Maharani menyoroti adanya berbagai tantangan mengenai kepemimpinan perempuan di beberapa bagian dunia.
Seperti persoalan budaya dan struktural.
Ia menyebut hingga saat ini masih dibutuhkan perjuangan dalam menghadapi sentimen yang berakar budaya.
Terhadap perempuan serta kebijakan yang tidak responsif gender.
Parliament to solution of our common challenges in the Asia Pacific. Ketua DPR lalu menyinggung Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2000.
Ia juga mengungkap adanya peningkatan jumlah anggota DPR RI perempuan.
Indonesia semakin banyak memiliki pemimpin perempuan di berbagai bidang.
Indonesia disebut terus berupaya melahirkan kebijakan-kebijakan yang berpihak kepada pemberdayaan perempuan.
Faktor lain yang dinilai penting yakni langkah-langkah dalam memajukan infrastruktur digital yang adil.
Dan literasi digital bagi perempuan untuk mengurangi kesenjangan digital.
Hal ini karena teknologi digital berpotensi mempercepat pemberdayaan perempuan.
Puan mengatakan kesetaraan gender dan ketahanan perempuan berkaitan erat dengan kemakmuran rakyat.
Untuk mencapai kemakmuran tersebut, parlemen dinilai punya peranan penting.
Dibutuhkan kebijakan pemecah jalan untuk mempersiapkan perempuan.
Agar sepenuhnya dapat menghadapi.
Krisis di masa depan.
Hal pertama dan yang terpenting menurut Puan adalah meningkatkan kapasitas perempuan.
Melalui pendidikan di setiap tingkatan.
Anggota parlemen di setiap negara diminta untuk bersama-sama mengemban misi.
Dalam memperkuat ketahanan perempuan terhadap segala kemungkinan krisis di masa depan.